Selamat datang di Kota Medan.
Di kota ini ada satu kawasan yang dikenal sebagai pusat perdagangan dan pemerintahan pada masa lampau, yaitu Kesawan.
Terletak di Jalan Jenderal Ahmad Yani, Kota Medan, Sumatera Utara.
Hingga kini, kawasan Kesawan menjadi magnet bagi para wisatawan.
Nah, berada di kawasan Kesawan Medan kurang lengkap kalau kita tidak wisata sejarah di Tjong A Fie Mansion.
Jadi tempat ini dulunya adalah rumah dari saudagar asal Tiongkok.
Yang kemudian dikenal sebagai tokoh multikultural di Kota Medan, yaitu Tjong A Fie.
Saat ini, tempat ini sudah menjadi cagar budaya.
datang ke indonesia pada tahun seribu delapan ratus tujuh puluh
Semasa hidupnya, pria kelahiran 1860 ini mendirikan beberapa tempat ibadah dan infrastruktur lain di Medan.
Seperti Masjid Lama Gang Bengkok Kesawan, Wihara Kuan Im Labuan, hingga Rumah Sakit Kusta di Pulau Sicanang.
Sejarah ini membuat para pengunjung tertarik ingin mengenal tokoh masyarakat Tionghoa di Medan itu.
Dengan datang ke Tjong A Fie Mansion.
Kita pengen tahu.
Sejarahnya Tjong A Fie karena kan dulu katanya orang terkaya nomor satu di Indonesia.
Kita mau tahu perkebunannya seperti apa, terus museumnya, rumahnya, kamarnya.
Dengan biaya masuk Rp35.000 per orang, pengunjung dapat berwisata sejarah mulai pukul 9 pagi hingga pukul 5 sore.
Nah, Tjong A Fie Mansion ini memang isinya foto-foto dan juga dokumen dari Tjong A Fie.
Dan juga menceritakan sejarah dari Kota Medan. Yang unik.
Sejak dibangun pada tahun 1900, Tjong A Fie Mansion ini tidak pernah diubah sedikit pun.
Tata letak lokasinya, material bangunan, bahkan perabotannya juga masih asli.
Bangunan ini memang gayanya khas dengan perpaduan antara arsitektur Eropa.
Kemudian ada juga Melayu dan juga Tiongkok.
Usai wisata sejarah, saatnya wisata kuliner.
Sekarang menuju ke Soto Kesawan. Ini adalah salah satu kuliner legendaris yang ada di Kota Medan.
Dan khasnya adalah soto udangnya.
Tidak hanya soto udang, soto daging dan ayam juga tersedia di kedai yang buka sejak pukul 8 pagi ini.
Cita rasa khas disajikan dengan bahan alami bagi para penikmat soto yang datang dari berbagai kalangan.
Karena udah biasa cocok sama rasa yang di sini, jadi ketagihan untuk ngulang seminggu sekali, dua kali.
Beberapa pengunjung mengaku telah menjadi penikmat soto Kesawan secara turun-temurun.
Gak heran sejak tahun 1954 emang tempat ini udah ramai banget sama pengunjung dan selalu antri-antri biasanya untuk datang ke sini.
Satu porsinya harganya Rp28.000 udah ditambah nasi.
Membahas wisata kuliner di kawasan Kesawan kurang lengkap jika tidak berkunjung ke kedai yang satu ini.
Sejak dibuka pada tahun 1934, kedai ini menyediakan berbagai kuliner legendaris yang sayang untuk dilewatkan.
Dalam pengolahan, pengelola masih konsisten menggunakan jenis bahan baku serta alat pembuatan yang sama.
Sejak toko ini pertama kali melayani pengunjung.

Sekarang waktunya makan yang manis-manis.
Kalau yang dua ini adalah es krim, dan yang menarik, ini bahkan bahan baku dan juga alat yang digunakan ini digunakannya sejak zaman Belanda.
Contohnya yang ini nih. Ini kayak whipped cream, tapi sebenarnya bukan whipped cream. Ini adalah slagroom asli dari zaman Belanda.
Anda bisa menikmati kuliner di kedai ini sejak pukul 8 pagi hingga pukul 10.30 malam sambil bersantai memandang kawasan pesawat.
Bagaimana? Sudah siap wisata sejarah hingga kuliner di Kesawan yang menawan?
Mifri Syari, Dwi Ari, Medan, Sumatera Utara.